Rokok salah satu sumber pengeluaran utama masyarakat Indonesia.
Produk yang dibenci tapi dirindukan ini.
Terus saja menuai kontroversi.
Ada bisnis besar di belakangnya, ada kebutuhan besar atas keberadaannya.
Seperti apa potret rokok di Indonesia?
Rokok dalam angka, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Tadi iklan tadi sangat menyentuh ya, bahwa ternyata ada sebuah keputusan ekonomi yang harus Anda pertimbangkan baik-baik.
Saya tahu ini pasti tidak disukai oleh para perokok karena bagi mereka nggak ada masalah kan dengan merokok.
Karena belum ada masalah.
Kita lihat bagaimana konsumsi rokok di Indonesia.
Ini untuk mengilustrasikan bagaimana besarnya minat masyarakat Indonesia untuk merokok.
Kita lihat bagaimana konsumsi rokok pada tahun 2000.
Jadi ini adalah data dari Booklet of Tobacco Economics in Indonesia.
Yang dilakukan oleh Universitas Indonesia bekerjasama dengan BPS dan beberapa aliansi lain pada tahun 2011.
Masih kita pakai karena masih merefleksikan.
Mungkin masih akan ada terus lagi kajian-kajian terkait rokok di Indonesia.
Tapi paling tidak tahun 2008 menjadi refleksi bahwa rokok ternyata memiliki konsumsi yang sangat besar.
sembilan belas miliar batang
Lebih spesifik lagi artinya 658 juta batang per hari.
Anda perokok, Andalah salah satu penyumbang angka ini.

Dan artinya secara ekonomi berapa biaya yang dikeluarkan?
Kita lihat per hari untuk rokok itu sekitar 330 miliar rupiah.
Kalau Anda perokok, jangan juga kita tahu bahwa terlalu biasanya defensif ya.
Kita bicara masalah kesehatan pasti ah itu kan hanya sebuah kajian kaji-kajian katanya seperti itu.
Tapi bahwa ada kepentingan ekonomi di sana, bahwa Anda bisa memilih, Anda mau menghemat angka ini.
Atau Anda justru akan terus bersedekah dengan perusahaan-perusahaan rokok?
Itu jadi pilihan Anda.
Selanjutnya kita lihat masih terkait juga.
Ini sekarang kita ke tren konsumen rokok di Indonesia.
Jadi kita bagi bahwa ada yang dewasa, kemudian juga ada perusia kita bagi.
Kita lihat ini adalah dewasa dan juga usia 15 sampai 19 tahun. Ini agak
Ini agak miris sebenarnya, 15 sampai 19 tahun.
Karena logikanya mereka kan belum punya pekerjaan di usia ini.
Mereka beli rokok dari uang dari siapa?
Uang dari orang tuanya pasti.
Kalau di usia dewasa oke lah kita mungkin bisa mentolerir dia sudah cari uang sendiri.
Tapi di usia 15 sampai 19 tahun mereka pasti belum punya sumber penghasilan.
Tapi kita lihat bagaimana trennya.
Trennya 11-12, sama saja, angkanya makin tinggi.
Kita lihat dari tahun 1995, 2001 sampai 2004, trennya terus mengalami kenaikan.
Kita lihat dari 27% menjadi 31%, sekitar 4% peningkatannya.
Pada tahun 2014 meskipun tidak setinggi tahun 2001 ke 19.
Tapi kita tahu bahwa angka ini juga masih tinggi, 34,4%.
Tren pertumbuhan konsumen rokok di Indonesia.
Lalu ini adalah untuk yang dewasa.
Jadi masyarakat dewasa baik pria maupun wanita.
Sekarang saya ajak Anda untuk melihat bagaimana pula dengan usia 15 sampai 19 tahun.
Jadi 15 sampai 19 tahun itu kan adalah usia remaja.
Usia yang mereka harusnya.
Saya sih idealnya mereka.
Tidak diperkenalkan dulu dengan rokok ataupun mereka tidak mengenal rokok sama sekali.
Kalau yang mau idealis ya.
Tapi kita lihat bahwa ternyata angkanya 7,1% pada tahun 1995.
Pada tahun 2001 meningkat menjadi 12,7%.
Selanjutnya concern kita masih saja di usia remaja menjadi 17,3%.
Tetap saja tumbuh.
Saya juga agak sedikit teringat ya.
Setiap ada perkantoran ataupun ada ruang.
Ataupun ada pusat-pusat keramaian.
Biasanya selalu disediakan ruang khusus untuk merokok.
Untuk pekerja yang merokok gitu.
Mungkin kalau tidak ada ruangan itu mungkin lebih baik.
Jadi tidak dipaksa untuk tidak merokok ya.
Tapi akan ada kehilangan angka tadi.
Miliar rupiah per hari dari perusahaan rokok.
Bangkrut itu mungkin perusahaan rokok.
Lalu selanjutnya kita lihat.
Ini adalah profil konsumen rokok di Indonesia.
Saya ingin kita mengetahui sesungguhnya rokok itu seperti apa.
Siapa konsumen utamanya?
lagi dari laki laki
Laki-laki dewasa dari tahun 2001 ke tahun 2004.
Tapi kita bergeser ke perempuan dewasa.
Ini kita lihat angkanya meningkat.
Peningkatannya sangat signifikan.
Kenapa ini perempuan dewasa di Indonesia hobi merokok sekarang ya?
Karena kita lihat.
Range-nya dari 2001 ke 2004 hanya dalam 3 tahun.
Coba tanya pada diri Anda sendiri.
Andakah salah satu yang mulai merokok dalam rentang waktu ini?
Interval waktu ini.
Itulah yang mengakibatkan pertumbuhan untuk perempuan dewasa.
Perokok jadi makin tinggi.
Jadi bila bicara mengenai dalam pie chart.
Posturnya memang lebih banyak laki-laki dewasa.
Tapi pertumbuhannya jangan salah.
Perempuan dewasa lebih tinggi.
Karena Anda apalagi perempuan dewasa mungkin akan mengandung.
Secara kesehatan mungkin juga tidak baik.
Perempuan lebih baik dananya dialokasikan untuk belanja, Bu.
Diskon-diskon kan banyak daripada belanja rokok. Baik.
Selanjutnya kita lihat.

24%.
Kita lihat. Kemudian laki.
jadi berarti perempuan dewasa lebih tinggi

Peningkatannya juga tidak kalah.
Tapi dalam hal ini masih memimpin perempuan dewasa tadi ya.
Luar biasa memang.
Jadi angka laki-laki remaja yang merokok juga mengalami peningkatan.
Lalu kita lihat bagaimana dengan yang perempuan.
Saya concern ke sini.
Kok ya pada tahun 2004?
Berapa persen itu peningkatannya?
Kali lipat peningkatannya.
Tampaknya harus ada kajian.
Ada apa dengan perempuan remaja Indonesia?
Perempuan remaja, perempuan dewasa.
Jadi pasti ada sesuatu yang terjadi.
Sehingga pergeseran begitu tinggi.
Tidak berhenti sampai di situ.
Kita lihat dengan anak-anak.
Sampai 9 tahun.
Sangat besar sekali peningkatannya.
Mungkin saya ajak Anda mengingat.
Anda mungkin mengetahui beberapa video yang sempat menjadi viral.
Bagaimana anak-anak dengan bangga merokok.
Dan orang tuanya loh yang mendokumentasikan.
Ada yang salah memang.
Di republik ini mungkin.
Mungkin pemahaman bahwa rokok itu sebuah kebanggaan.
Anak kecil bisa melakukan apa yang orang dewasa lakukan.
Itu sebuah kebanggaan.
Dan tampaknya kita tahu bahwa.
Apakah memang kemiskinan dan kebodohan?
Menjadi salah satu faktor utama.
Kita akan temukan jawabannya.
Apakah yang berpendidikan rendah?
Memang ternyata menjadi sasaran.
Pengguna rokok paling masif.
Saya tidak selalu bilang.
bahwa yang berpendidikan rendah adalah yang bodoh
Tapi mayoritas itu akan berjalan beriringan.
Tapi tidak setinggi dengan yang berpendidikan rendah.
Jadi mereka selalu saja dijadikan konsumen.
Sudahlah berpendidikan rendah.
menjadi penyumbang utama
untuk pendapatan perusahaan
untuk pendapatan perusahaan
Untuk pendapatan perusahaan.
untuk pendapatan perusahaan rokok
Kok ya logikanya kita ini malah kebalik-balik ya.
Tapi ini fakta yang harus kita sama-sama perbaiki.
Kita lihat bagaimana rokok dan kemiskinan.
Saya ajak Anda lebih spesifik.
Ini data dari kajian.
Yang memang bisa dipertanggungjawabkan.
Dari empat keluarga di Indonesia.
Memiliki pengeluaran untuk rokok.
Dari empat.
Jadi hampir semua.
Sesungguhnya ada pengeluaran untuk rokok.
Kemudian belanja rokok.
Bulanan keluarga miskin.
Dan kita lihat bagaimana dengan keluarga terkaya.
Tadi berorientasi dengan pendidikan ya.
Biasanya ketika Anda memiliki pendidikan tinggi,

Biasanya akan diikuti dengan kekayaan yang lebih baik.
Bayangkan dengan yang tidak sekolahan.
Ataupun pendidikan rendah.
Mereka justru lebih banyak menyumbang.
Untuk membeli rokok, mengalokasikan dana.
Lalu saya lihat bagaimana belanja bulanan keluarga termiskin.
Ini lebih miris lagi saya melihatnya.
Untuk beras nomor 1.
Urusan perut untuk nomor satu.
Bukan urusan untuk sekolah anak.
Bukan urusan untuk punya rumah.
Bukan urusan untuk kita bisa memiliki kendaraan misalnya.

saya juga gak ngerti ke masa depannya kemana gitu
saya juga gak ngerti ke masa depannya kemana gitu

Salah satu fakta yang harus dijawab oleh pemerintah.
Harus ada program-program yang harus memperbaiki.

Bukan membunuh bisnisnya.
Tapi kita mulai menyadarkan.
Apakah memang berfaedah?
Mayoritas pengeluaran Anda.
Menjadi posisi kedua.
Untuk membeli rokok.
Atau ada baiknya mungkin.
Anda lebih baik menginvestasikan uang tersebut.
anda lebih baik menginvestasikan uang tersebut
Memiliki hasil investasinya pada beberapa periode ke

Masihkah Anda layak menjadi perokok?
masihkah anda layak menjadi prokok